Ataukah pemerintah tidak memberikan sebuah riset development yang tepat sehingga proyek proyek tersebut akan gagal?
Setelah ajang atau World Water Forum ke-10 ini dilaksanakan?
Justru menjadi bahan bakar yang konstruktif ya Mas ya untuk persatuan Indonesia yang lebih baik ke depannya.
Tapi 3 bulan 1 hari habit itu terbentuk.
Wah, berarti tidak hanya estetikanya saja, tapi ternyata maknanya juga sangat
I would highlight that they are natural.
Enggak, dia kaget itu dari tadi kan lu pakai bahasa Indonesia, coba lu ulang.
Apa yang beda sama dunia basket yang kakak tekunin selama ini dan sekarang di dunia kerja?